Di bulan Ramadan, banyak yang berlomba untuk berbuat kebaikan, tidak terkecuali anak-anak Down syndrome di Malang, Jawa Timur.
Di bulan Ramadan ini mereka berbagi bingkisan pada anak-anak panti asuhan.
Tidak hanya itu, mereka juga memainkan alat musik untuk menghibur seluruh penghuni panti asuhan. Seperti inilah kolaborasi bermain angklung anak-anak Down Syndrome dengan penghuni Panti Asuhan Asrori Kota Malang, Jawa Timur.
Kolaborasi ini merupakan bagian dari kegiatan Ramadan yang digelar oleh komunitas peduli anak Down Syndrome di Kota Malang.
Dalam kegiatan ini, anak-anak juga dihibur dengan permainan sulap dan dongeng.
Mereka pun tampak riang menikmati suguhan hiburan yang ditampilkan.
Usai dihibur sulap dan dongeng, anak-anak pun bersolawat sambil diiringi musik.
Kolaborasi antara penghuni panti asuhan dan anak-anak Down syndrome ini menampilkan irama yang selaras.
Harapannya mereka mensyukuri keadaan.
Ke depan gimana kolaborasi yang seperti ini?
Sering.
Sering main ke sini.
anak anak down syndrome ini menampilkan irama yang selaras
Anak-anak Down syndrome berbagi bingkisan Lebaran kepada seluruh penghuni panti asuhan.
Mereka juga diberikan kenang-kenangan hasil kerajinan buatan anak berkebutuhan khusus lainnya.
Dengan kegiatan ini, panitia berharap anak-anak Down syndrome.
Anak-anak berkebutuhan khusus.
Beserta orang tua mereka.
Mampu bersosialisasi dengan tanpa ada rasa minder.
Kami ingin berbagi kepada sesama dan menunjukkan kepada beberapa semua orang lah.
Bahwa kami baik dari anak Down syndrome maupun anak berkebutuhan khusus lainnya itu bisa memberikan manfaat kepada.
Dan kami juga ingin mengajarkan kepada teman-teman anak-anak Down syndrome.
Dan juga untuk anak-anak berkebutuhan khusus lainnya.
Untuk tidak minder.
Menjadi orang tua anak dengan Down syndrome membutuhkan ketelatenan.
Orang tua harus terus mendorong anaknya agar memiliki kepercayaan diri.
Orang tua juga harus menjadi contoh.
Bahwa setiap anak termasuk anak Down syndrome.
Mampu meraih prestasi.
Di bidangnya masing-masing.
Saya anggap seperti anak pada umumnya.
Saya perlakukan seperti anak pada umumnya. Terus saya biasakan untuk sosialisasi ke sekitarnya, walaupun mungkin banyak yang menganggap sesuatu yang lain daripada yang
Tapi saya biasakan untuk tetap bersosialisasi dengan lingkungan sekitar. Saya kenalkan dunia nyata, terus saya latih apa yang menjadi kemampuannya.
Para orang tua dan anak-anak penderita Down syndrome ini tergabung.
Dalam Walk Together and Love People with Down Syndrome atau
Wolves. Komunitas yang didirikan 4
Tahun lalu ini kini memiliki jumlah anggota.
Ini didirikan untuk
Memberikan pelatihan keterampilan.
teman teman tiga belas tahun
usiaikle enam belas tahun
Dan orang tua mereka. Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.